Panitia penyelenggara ibadah haji di Asrama Haji Sukolilo menyediakan menu diet khusus bagi jemaah calon haji yang mengidap penyakit tertentu.
Menu tersebut di antaranya makanan rendah kalori dan rendah kandungan gula.
Cara memasak yang berbeda untuk makanan yang sama tak mengurangi rasa.
Ya pokoknya ya nggak pakai garamnya, ya gulanya dikurangi.
Saya sama menunya, hanya dikurangi.
Gula, minyaknya sendiri.
Sebagian calon haji yang diberangkatkan melalui embarkasi Surabaya tergolong beresiko tinggi karena termasuk warga lansia dengan riwayat penyakit bawaan.
Ahli gizi petugas kesehatan haji terus memantau proses memasak, termasuk menyediakan menu khusus agar kesehatan para warga lansia terjaga hingga selesai beribadah haji.
Tim Liputan CNN Indonesia.